Saya melihat ruangan-ruangannya bagus, landscape, taman juga bagus, sinar matahari juga bisa masuk ke ruangan-ruangan juga bagus.
Dan yang saya senang, rumah sakit ini dibangun dari pinjaman PT SMI yang dicicil setiap tahun dan tahun ini akan lunas.
Keberanian seperti ini yang saya
Harus mengapresiasi karena itu menyangkut apa?
Keberanian kepala daerah untuk membangun daerahnya karena fiskalnya nggak cukup.
Dia meminjam, tetapi disiplin anggarannya setiap tahun bisa tercapai, itu yang bagus.
Kemudian yang kedua, di rumah sakit ini memang akan kita kirim tahun ini mamogram, CT scan, sama cath lab.
Saya ingin melihat, Pak Menteri juga ingin melihat.
Kesiapan, kesiapan SDM-nya, spesialisnya, kesiapan ruangannya.
Dan tadi Pak Dirut Rumah Sakit, Pak Bupati sudah menyampaikan, Pak Gubernur akan menyiapkan.
Jadi tugas dari pemerintah pusat mengirimkan alat-alat yang sangat mahal tadi untuk memperbaiki pelayanan di bidang kesehatan.
Jadi itu bukan dihapus, standarnya disederhanakan dan kualitasnya diangkat.
Jadi dulu ada kelas 3, kan sekarang semuanya naik ke kelas 2 dan kelas 1.
Jadi diharapkan lebih sederhana dan layanan masyarakat lebih baik.
Nanti Permenkesnya sebentar lagi keluar sesudah Bapak Presiden tanda tangan.
Masuk ke saya aja belum tanyakan.
Terkait banjir lahar dingin, Pak, kan selama 6 bulan terakhir ini udah tiga kali Indonesia mengalami banjir lahar dingin, yang terakhir ini di Sumatera Barat, Pak. Ya, saya.
Ya, saya mengikuti terus dengan seksama perkembangan banjir yang terjadi di Kabupaten Tanah Datar, di Sumatera Barat.
Dan saya sudah memerintahkan Kepala BNPB untuk langsung ke sana.
Kemarin kita telepon juga perkembangannya.
Sudah kita ikuti dan saya juga ingin ke sana tapi masih mengatur waktu.
Karena juga di sana kondisinya jalan banyak yang longsor, pengungsi juga baru ditata.
Sehingga nanti kalau waktunya sudah ketemu, saya akan meninjau ke Sumatera Barat dalam rangka baik memberikan bantuan dan memberikan solusi.
Untuk negara negara maju dan kita harapkan dengan kita masuk ke sana.
Ini akan mudah mengakses ke investasi, mudah mengakses ke lembaga-lembaga internasional.
Yang bermanfaat bagi negara kita.
Saya kira OECD akan memberikan manfaat yang konkret bagi kita.
Terutama agar kita tidak terjebak pada middle income trap.
Dan kita bisa melompat menjadi negara maju.
Karena memang di situ aturan mainnya banyak sekali yang harus kita ikuti.
Dan ini akan mendisiplinkan kita untuk bisa masuk ke tujuan kita menjadi negara maju.
Masih presiden sekarang ini.
Sekarang masih bekerja kayak gini ditanyakan.